Selasa sore, banjir lahar dari Gunung Semeru semakin membesar.
Dan menerjang sejumlah daerah aliran sungai.
Salah satunya Sungai Regoyo, Desa Jugosari,
Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur.
Banjir yang membawa material vulkanik sisa awan panas guguran ini.
Mengakibatkan letusan sekunder hingga menimbulkan kepulan asap.
Terlebih di sepanjang aliran sungai ini.
Terdapat banyak material vulkanik Semeru yang suhunya panas.
Banjir tak hanya menimbun jembatan limpas.
Satu rumah warga bernama Jari, 45 tahun, juga terendam material banjir.
Warga setempat bahu-membahu mengevakuasi barang-barang milik Jari dari dalam rumah.
Banjir ini mulai kemarin kan banjir, sumpet jembatan ini.
Terus kemarin kan dibuka itu 3 hari ini.
Kan dibuka. Ini kan jembatan yang baru itu dibenari.
Terus disumbat lagi sekarang.
Akhirnya meluap ke atas ya?
Sementara itu, dari rekaman CCTV BPBD Kabupaten Lumajang,
Pada Selasa kemarin, Gunung Semeru juga mengeluarkan guguran lava pijar.
Yang mengarah ke kawasan Besuk Kobokan.
Hingga kini Gunung Semeru masih berstatus level 4 atau awas.
Petugas menghimbau kepada warga untuk tidak melakukan aktivitas di sektor tenggara.
Sejauh 17 km.
Serta waspada potensi awan panas guguran, guguran lava,
Dan lahar di sekitar sungai yang berhulu.
Dari Gunung Semeru.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.